Kuliner yang satu ini masih jarang ditemui dan tidak semua orang tertarik untuk mengkonsumsinya.
Sate kuda dagingnya yang empuk dan rasanya yang gurih.
Membuat daging kuda menjadi hidangan alternatif.
Sebuah kedai di Bandung menyediakan menu sate kuda bagi penggemarnya.
Tak tanggung-tanggung, dalam sehari kedai ini mampu menjual 1.000 tusuk.
Dengan omset puluhan juta per bulannya. Sate kuda. Apa yang ada dalam benak Anda saat mendengar kata sate kuda? Kuliner yang tak biasa ini berhasil.
Yang harus diingat adalah tak sembarangan kuda bisa dikonsumsi.
Kuda yang digunakan adalah kuda ternak yang khusus dikonsumsi.
Setelah matang, sajikan di atas hot plate atau piring panas.
Empuknya daging serta rasanya yang gurih.
Ditambah bumbu kacang yang khas, menggugah selera makan.
Dagingnya ini lebih gurih dibandingkan dengan daging sapi atau daging kambing.
Nah, kalau dari teksturnya
Sendiri biasanya daging lainnya seratnya tuh alot.
Kalau ini ketika dimakan seratnya pecah-pecah.
Dan banyak sekali kandungan gizinya.
Salah satunya tinggi protein, rendah lemak, dan non kolesterol.
Bagi Anda yang memiliki masalah seperti asam urat dan diabetes,
Daging kuda ini dipercaya dapat menurunkan kadar asam urat dan gula.
bagi penderita diabetes.
Banyaknya sih customer kita.
Atlet binaragawan yang gym.
Karena mereka ngejar proteinnya untuk kebutuhan tubuh mereka gitu.
Dia nggak mau berlemak, tapi pengen konsumsi daging.
Larinya ke kuda.
Meskipun sate kuda tak sepopuler seperti sate yang lain,
Tapi tak sedikit orang yang penasaran dan menjajal menu ini.
Sering di sini makan, terus rasanya enak, proteinnya juga tinggi.
Tak hanya pria,
Tak jarang wanita pun penasaran untuk mencicipinya.
Soalnya sebelumnya belum pernah makan sate kuda.
Dan rasanya ternyata lumayan enak. Enak sih.
Bang.
Selain sate daging kuda,
Di sini juga terdapat menu lainnya seperti sate urat dan sate torpedo kuda.
Yang dipercaya berkhasiat untuk meningkatkan vitalitas.
Dalam sehari, sate kuda ini mampu menghabiskan 1.000 tusuk.
Dengan omset puluhan juta per bulan.
Satu porsinya dibanderol mulai dari Rp20.000.
Dian Permatasari, Bandung.